Lima warga di Magelang, Jawa Tengah tertimbun longsoran dinding gua di sebuah lereng sungai saat sedang mencari ikan.
Tiga korban meninggal dunia, sementara dua korban lainnya mengalami luka-luka.
Isak tangis keluarga pecah saat korban dibawa ke rumah duka untuk disemayamkan.
Tiga warga Dusun Gedongan, Desa Wanurejo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Yakni Fatur Roham, Ahmad Khairul Rotin, dan Rizky tewas tertimbun longsoran dinding gua di lereng Sungai Sileng.
Kejadian bermula pada Minggu petang.
Enam orang pemuda mencari ikan di Sungai Sileng yang berjarak 500 meter dari permukiman warga.
Lima orang kemudian masuk ke dalam gua yang airnya sudah disedot dengan mesin pompa.
Tiba-tiba dinding gua setinggi 3 meter runtuh dan menimbun kelimanya.
Ya, dari bibir ini, padas ini sekitar 5 meter ke sananya.
Berarti tadi dikuras dulu, Pak. Kurang
Ya, diambil pakai diesel.
Terus pas saat pada di dalam terjadi.
Ya, itu terjadi tertimpa.
Kelima korban sempat dilarikan ke RSUD Muntilan, namun tiga korban menghembuskan nafas terakhir di rumah sakit.
Sementara dua korban lainnya hanya mendapatkan perawatan.
Masuk ke dalam goa tadi untuk mencari ikan dan tiba.
sehingga ada tiga korban

Sehingga ada 3 korban yang sudah ditolong warga, dibawa ke rumah sakit Muntilan tapi tidak tertolong.
Polisi masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab pasti kejadian.
Sementara ketiga korban meninggal langsung dimakamkan di pemakaman umum desa pada Minggu malam.
Trijoko Purnomo, Magelang.